Kita ke informasi terkait ini ya, hilangnya kapal yang juga mengalami kecelakaan.
Kalau kita perhatikan itu berkali-kali memang angkutan laut Indonesia sepertinya harus dievaluasi ya.
Termasuk yang satu ini yaitu KM Lestari Maju yang memasuki hari keempat pasca kejadian.
Ini karamnya kapal Lestari Maju, tim SAR gabungan masih mencari korban kapal motor yang kandas di perairan Selayar, Sulawesi Selatan.
Tim SAR yang melakukan pencarian masih berusaha menemukan satu korban yang hilang yang kemungkinan terjebak dalam bangkai kendaraan di dasar laut.
Korban yang masih dinyatakan hilang adalah seorang bocah bernama Aditya.
Tim SAR yang melakukan penyelaman sejauh ini hanya menemukan onggokan kendaraan roda 4 di dasar laut.
KM Lestari Maju yang kandas di perairan Selayar pada Selasa lalu mengakibatkan 35 korban meninggal dunia.
Dinyatakan selamat dan satu korban hingga saat ini masih dalam pencarian.
Total korban yang belum ditemukan berapa sebenarnya?
Yang sudah lapor kita, ada satu orang yang belum ditemukan, atas nama Aditya.
Dan untuk mengetahui sejauh mana proses pencarian terhadap satu balita yang kini masih belum ditemukan,
Kita bergabung bersama produser lapangan Heranov Al-Bashir di Kepulauan Selayar, Sulawesi Selatan.
Selamat pagi Heranov, apakah proses pencarian terhadap satu balita ini masih terus dilakukan dan apa perkembangan dari hasil penyelaman kemarin?
Selamat pagi Rian dan juga Lady.
Untuk proses pencarian terhadap satu balita yang bernama Aditya berusia 1 tahun ini tetap akan dilakukan pada hari kelima ini.
Di mana pada hari Rabu kemarin sudah ada proses penyelaman yang akan dilakukan dan akan terus dilakukan oleh tim SAR gabungan.
Kemarin Basarnas juga telah menyatakan bahwa ada 3 sektor untuk pencarian.
Sebelumnya ada dua sektor, yaitu proses penyelaman dan proses penyisiran atau penyapuan.
Tapi sektor ditambah dengan sektor ketiga yaitu pantauan udara.
Kemarin jurnalis CNN Indonesia telah juga bergabung bersama tim SAR gabungan untuk melihat langsung dari pantauan udara untuk mencari satu korban yang hilang ini.
Tapi sampai dengan kemarin sore tidak berhasil ditemukan.
Baik itu proses penyelaman, kemudian penyisiran dan penyapuan, dan termasuk juga pantauan udara yang dilakukan oleh tim SAR gabungan mencari satu balita ini, Lady dan juga Rian.
Dan untuk pada hari ini seperti biasa.
Mereka akan menyelam pada pukul 6 waktu Indonesia Barat atau pukul 7 waktu Indonesia Tengah.
Mereka akan memulai penyelaman ini dari sekitar radius 3 km sampai dengan bangkai kapal motor Lestari Maju sampai ke dasar.
Dan terkait dengan evaluasi penyelaman kemarin, Kepala Kantor SAR Makassar yaitu Amiruddin menyatakan ke media bahwa untuk evaluasinya ada banyak sekali mobil yang berada di bawah atau di dasar bangkai kapal tersebut.
Setidaknya ada 8 yang mereka hitung sehingga menyulitkan memang untuk membuka pintu dari masing-masing mobil ini.
Ada truk, ada bus, dan juga ada mobil atau kendaraan roda 4 yang terbenam atau tenggelam, sehingga apabila dibuka pintunya ini akan menyulitkan juga para penyelam.
Dan keadaan mobil yang tidak terikat juga di bagian permukaan laut. Ada dua kita lihat di permukaan laut, mobil yang masih mengapung ini juga di dalam bangkai kapal.
Menyulitkan bagi para penyelam untuk melihat atau mencari satu korban atau satu balita yang masih belum ditemukan sampai dengan saat ini.
Dan tentunya dengan tiga sektor ini akan juga terus dilakukan, baik itu proses penyelaman, penyisiran atau penyapuan, dan juga proses pantauan udara.
Ada dua heli yang diturunkan untuk melihat dari pantauan udara dari heli Panther dan juga heli milik TNI ini.
Kemudian juga tetap diturunkan dua KRI milik TNI, kemudian Polair.
Milik kepolisian dan juga milik Basarnas dua, ada Antasena dan juga Pacitan.
Kemudian juga kapal nelayan turut membantu dengan proses pencarian ini, teman-teman.
Baik, Heranov, jika kita berbicara mengenai kandasnya kapal ini, pasti sebelumnya juga mungkin sempat dibahas bahwa karena cuaca buruk akhirnya nahkoda mencoba kembali ke garis pantai.
Tetapi bagaimana dengan hasil penyelidikan? Apakah ada yang ditetapkan sebagai tersangka? Apakah memang terjadi kesalahan prosedur di dalam apa yang dilakukan oleh nakoda kapal ini?
Ya, sampai dengan kami Jumat malam, kepolisian terus memeriksa sejumlah saksi yang kemarin sudah diperiksa pada Kamis, ada 6 orang yang diperiksa, baik itu nakoda kapal, kemudian ABK kapal, Rian dan juga Mualim, termasuk juga kepala yang mengurus ke mesin dari kapal tersebut.
Dan juga kemarin pada hari Jumat pagi juga diperiksa owner atau pemilik dari kapal Lestari Maju ini.
Termasuk juga pada hari ini akan terus dikembangkan siapa sebenarnya akan ditetapkan menjadi tersangka, karena kepolisian telah menyatakan bahwa proses penyelidikan ini akan dinaikkan menjadi ke proses penyidikan.
Dengan pemeriksaan sejumlah saksi ini akan digali bagaimana sebenarnya kronologi kejadian pada saat itu dan apakah keenam saksi yang sudah diperiksa pada hari Kamis termasuk juga pada kemarin Jumat sudah diperiksa juga owner dari pemilik kapal ini akan.
Ditentukan siapa tersangkanya. Tidak tertutup kemungkinan, Rian, dari sejumlah saksi ini akan dinaikkan mereka satu atau dua orang menjadi tersangka untuk bertanggung jawab dan akan dikenakan tindak pidana atas kecelakaan kapal Lestari Maju yang kandas pada Selasa lalu. Dan kita tunggu saja pada hari ini, rencananya menurut Kapolres Selayar AKBP Syamsuridwan, mereka menyatakan bahwa pada hari ini akan dilanjutkan proses pemeriksaan kepada sejumlah saksi.
Nantinya akan dikembangkan dan bagaimana kita akan tunggu sampai dengan pada pemeriksaan selanjutnya. Rian, Lady. Baik. Terima kasih Heranov untuk informasi Anda melaporkan langsung dari Kepulauan Selayar, Sulawesi.